Jumat pagi, Ergus sibuk memeriksa kesiapan sepeda motor yang biasa ia gunakan untuk balapan.
Warga Kelurahan Ciputat, Tangerang Selatan yang telah menjadi pembalap jalanan sejak tahun 1998 ini.
Telah mendaftar sebagai peserta latihan bersama street race.
Sepeda motor sport dua tak inilah yang akan menjadi kuda pacunya di ajang latihan bersama Street Race nanti.
Disiapkan biasanya sih kita servis, yang pasti servis motornya, dicek-cekin semuanya.
Setelah servis kita terus tes.
Biasanya sih kita kalau dulu kita tesnya di jalan raya.
Cuman sekarang kan makin padat nih, dan kita di bengkel juga ada dyno.
Jadi kita setting di atas dyno gitu.
Jadi biar waktu kita main, besok latihan bersama itu powernya bisa maksimal.
Latihan bersama Street Race menjadi angin segar bagi pembalap jalanan seperti Ergus.
Mengingat selama ini aksi balap liar di jalanan kerap mendapatkan stigma negatif dari masyarakat.
Apalagi suara bising khas dari knalpot sepeda motor yang dianggap mengganggu kenyamanan.
Nah, jadi banyak juga teman-teman berharap itu tempatnya nggak cuma di satu titik.
Ancol gitu. Pengennya di banyak titik.
Karena banyak banget Mas komunitas di Jakarta itu yang seneng sama balap liar atau kita bilang balap jalanan lah.
Satu sisi trek lurus ada, terus juga lagi rame juga kan yang Monasco.
Monasco itu kan muter-muter tuh kayak lintasan. Nah, mereka juga minta wadah atau tempat yang diberikan lah.
Latihan bersama Street Race rencananya digelar.
Di ruas jalan depan pintu selatan Ancol, Jakarta Utara pada 16 Januari 2000.
Dengan lintasan trek balap sepanjang sekitar 650 meter.
Ditlantas Polda Metro Jaya juga menyediakan area pit box dan tribun penonton.
Saya ingin betul-betul memfasilitasi adik-adik saya supaya jiwanya bisa kita selamatkan.
Dan kalau yang punya bakat bisa kita salurkan.
Mudah-mudahan akan lahir pembalap-pembalap MotoGP.
Dari event kita ini, dari Polda Metro Jaya.
Mandalika kita sudah punya, tinggal cari rider.
Sejak pendaftaran secara online dibuka pada 11 Januari lalu hingga Jumat pagi,
Sekitar 300 peserta telah mendaftar untuk mengikuti latihan bersama Street Race.
Menjelang digelarnya latihan bersama, banyak pembalap jalanan yang telah melakukan uji coba lintasan street race di kawasan Ancol.
Kehadiran latihan bersama Street Race disambut antusias oleh para pembalap jalanan.
Mereka berharap pemerintah bisa menyediakan lokasi street race yang mencukupi.
Mengingat banyak komunitas pembalap jalanan yang tersebar di ibu kota dan sekitarnya.
Sehingga tak ada lagi istilah balap liar yang melekat pada mereka penghobi balap jalanan.
Victor Pangaribuan, Daud Thompson, Jakarta.